Gak usah marah lagi ya.
Ya kan aku takut.
Takut kalau misalkan kamu di.
Direbut gimana? Astaga ya.
Sekarang saya tanya ke kamu.
Lo ada masalah?
Atau mungkin perlu bantuan?
Jadi kasus Roy.
Itu sekarang dibuka lagi.
Gue pingin banget Sumarno itu bersaksi.
Di depan kepolisian.
Ya udah pokoknya gini aja deh.
Kalau lo butuh bantuan cari di mana keberadaan Sumarno.
Kasih tau gue ya.
Thank you ya, Angga.
Dia mau ngucapin terima kasih karena tadi saya nolongin adiknya dia.
Aku kan belum pernah lihat ya.
Kamu pernah ketemu?
Waktu saya meeting di cafe.
Ternyata Ade Angga juga lagi di sana sama pacarnya.
Terus mereka berantem.
Pacarnya sedikit kasar sih.
Akhirnya saya bantuin adiknya angga.
Saya temenin dia cari taksi.
Udah dia pulang.
Terus kamu gak nganterin pulang biar sampai tujuan juga?
Apaan sih, Ndin?
Gak usah mulai-mulai deh.
Kamu juga udah ngasih tahu belum?
Kalau kamu udah punya istri.
Dianya nggak tanya.
Ngomong. Nin. Salah lagi. Ngapain kemari? Sayang, aku tidur sini ya sama kamu.
Tadi aku mimpi buruk, aku bener-bener takut.
Ya kan cuma mimpi.
Makanya kalau mau tidur doa dulu.
Iya, tapi masih takut sayang sekarang.
Enggak sah, aku mau tidur sendiri.
Malam ini aja, aku tidur di sini sama kamu ya.
Tidur kok suaminya dipunggungin sih?
Kamu gak usah mikirin yang aneh-aneh.
Kamu kenapa sih?
Gak usah mikir yang aneh-aneh.
Adiknya Angga kenapa dicemburuin sih?
Itu adiknya Angga loh.
Ya, tapi kan tetap aja, Mas.
Kenapa gitu mukanya sih?
Gak usah marah lagi ya.
Takut kalau misalkan kamu di.
Direbut gimana?
Sekarang saya tanya ke kamu.
Adiknya Angga atau Andini Karisma Putri.
Terus apa yang harus ditakutin?

Duh, Bapak ke mana sih?
Bapak kok nggak ada kabar ya?
Besok kan Alika harus.
Mana listrik udah nunggak.
Malah dimatiin listriknya.
Hpnya kok nggak aktif sih?
Kamu di mana sih, Pak?
Bapak tahu dari mana rumah saya?
Saya tahu dari.
Kerja di perusahaan bos saya.
PT Aldebaran Sejahtera.
Saya datang ke sini.
Mau tanya ke ibu.
Apa benar Pak Sumarno?
Nggak pulang ke sini, Bu?
Ibu nggak sembunyiin.
Suami ibu kan?
Buat apa saya sembunyiin?
dan ibu gak sembunyiin
ibu gak sembunyiin pak
Dari kemarin saya cemas sama suami saya.
HP-nya aja mati dari semalam.

Aku takut, Bu.
Maaf ya, mati lampu rumahnya.
Listriknya udah berapa bulan gak dibayar.
Mana besok saya harus ngantar Alika ke dokter, Pak.
Tapi suami saya nggak ada kabarnya.
Bu Yeni gak bohong.

kau ingin menurut itu